Meskipun Bang Ferry katakan tidak boleh sabar gitu, harus diputuskan terlebih dahulu. Tapi yang juga kemudian publik kemarin juga ataupun ini sempat membahas ya Bang Wandi adalah soal kemudian nama-nama yang akan memimpin badan otorita ini begitu. Karena kan ada 4 nama yang muncul, cukup ramai direspon oleh publik. Apa pertimbangan-pertimbangan Presiden kemudian menentukan atau memilih dari sekian banyak nama, tapi 4 dulu dikerucutkan?
Ya, saya kira dari nama-nama yang disebut presiden itu kan kita tahu bahwa mereka ini orang-orang yang kira-kira punya track record dalam hal mendeliver, dalam hal mengelola, dalam hal menjalankan pekerjaan-pekerjaan pembangunan yang konkret ya.
Dari nama-nama itu kita tahu ada yang apa namanya.
Direktur BUMN ya, direktur utama BUMN, ada yang pernah jadi bupati, ada yang pernah jadi gubernur, lalu juga orang yang disebut ya, setidaknya yang beredar di media, saya juga baca dari media kok.
Ada Pak Bambang Brojonegoro, Pak Basuki Cahayapurnama, Pak Ahok, Pak Tumiona, dan juga Azwar Anas.
Saya kira itu orang-orang yang semuanya punya kapabilitas dalam mengeksekusi, dalam deliver.
Wajar saja itu disebutkan oleh presiden.
Dan soal siapanya, ntar kan pertanyaannya ke situ.
Soal siapanya saya kira kita tunggu aja.
Dari keempat nama ini tentunya kan.
Tapi yang dicari presiden yang seperti apa untuk sebagai kepala ataupun CEO-nya ini bahasa Pak Presiden?
Sosok seperti apa yang dicari?
Ya, saya kira kalau kelas CEO, kelas memimpin sebuah badan yang proyek yang besar.
Proyek yang apa namanya monumental seperti ini tentu saja satu track recordnya.
Satu bukti bahwa dia pernah menjalankan pembangunan baik proyek fisik maupun non fisiknya.
Karena itu kan membangun itu ada banyak sekali aspek ya.
Aspek sosialnya juga, lingkungannya juga.
Karena kita tahu bahwa ibu kota negara yang baru itu mau menjadi semacam model.
Model yang terbaik dalam berbagai hal, termasuk sisi lingkungan, soal keberlanjutan.
Smart city dan sebagainya.
Nah, ini tentu saja orang-orang yang mampu menerjemahkan ide, gagasan-gagasan yang baik.
Menjadi sesuatu yang bisa dilihat progresnya secara fisik dan benar benar bisa dijalankan.
Termasuk ada nama Pak Ahok, Pak Basuki Cahayapurnama yang cukup ramai juga ini.
Diperbincangkan ya, Bang Andi, seperti apa tanggapan dari Anda atau dari pemerintah?
Ya saya kira itu juga ya Pak Ahok.
Pak Ahok mungkin karena popularitasnya saya kira menjadi ramai.
Tetapi presiden kan melihatnya bahwa dia sebagai gubernur.
Waktu itu sebagai wakil gubernur ya untuk zamannya Pak Jokowi.
Dalam pandangan beliau dia bisa mengeksekusi program.
Nah, itu juga dimiliki oleh yang lain.
Juga dimiliki oleh yang lain.
Kalau Pak Bambang Brojo saya kira dia juga mampu ya.
Oleh presiden untuk mempersiapkan konsep tentang waktu beliau masih kepala Bappenas.
Dan sekarang juga masih diminta untuk memberi masukan, mengawal proses ini.
Jadi saya kira dari keempat-empatnya ini semuanya punya track record yang baik.
Dan masuk dari kualifikasi presiden ya untuk menjadi kepala badan otorita.
Ya, saya kira demikian memang.
Bang Ferry, dari sisi politik hukum sekarang kita bicara.
Nah, tadi kan hukum.
Dari Badan Otorita ini menurut Anda akan bagaimana sebetulnya sih posisi Badan Otorita, kemudian dicari juga sosoknya sampai dengan hari ini.
Karena ini kan untuk membentuk atau membawahi langsung pembentukan ibu kota baru dari proses awal, pembangunan hingga akhirnya.
Ini kan badan yang dibentuk khusus untuk kemudian secara keinginan presiden mampu nanti membentuk sebuah ibu kota baru yang layak.
Rancang bangunnya sudah ada.
Secara figur pun.
Sebenarnya menarik ya.
Sebenarnya kalau secara figur kita tidak perlu terlalu jauh menilai kriteria ini.
Karena presiden tentu punya kriteria standar agar kemudian orang orang ini betul betul mampu membangun sesuai keinginannya.
Nah, tapi problematikanya sekali lagi karena ini sebuah badan otorita.
Dulu di Batam kan ada ini Badan Otorita punya kebijakan dan kewenangan-kewenangan khusus yang luar biasa ya.
Yang berbeda dengan kepala badan yang lain.
Terutama ini punya misi khusus.
Nah, yang sekali lagi bagi saya badan ini tentu punya kewenangan khusus, lalu kemudian masa tugas tertentu ya.
Sampai kapan presiden mau kasih batas waktu?
Nah, problematikanya sekali lagi tidak ada dasar hukum apa pun yang kemudian menjadi payungnya.
Jadi diulang sekali lagi.
Balik lagi ke situ ya.
Balik sekali lagi karena begini, begitu diserahkan mandat kewenangan khusus.
kepada siapapun itu misalnya
Ini kan jadi pertanyaan besar.
Apakah Pak Ahok atau Pak Abdul Aziz.
Yang dianggap punya catatan baik sebagai pimpinan yang bisa membangun daerah ya.
Nah, ini kan begitu mereka diserah tugaskan, orang timbul pertanyaan.
Apa kewenangan Bapak?
Misalnya meminta lembaga tertentu untuk mewujudkan apa yang diinginkan.
Orang akan bertanya lembaga lain.
Bapak punya kewenangan apa?
Kemudian meminta kita pindah begitu ya.
Apa dasar hukumnya?
Kalau kemudian mereka secara undang undang tidak bisa pindah karena ditentukan oleh undang undang.
Tiba-tiba ada badan otorita yang minta mereka pindah.
Jadi kan ini problematika serius yang perlu dijawab sekali lagi.
Tidak cukup niatnya baik dan sabar saja. Kalau.
Kalau kemudian kita disuruh sabar kan timbul pertanyaan.
Keinginan baik ini.
Jangan-jangan nanti berakhir ujungnya.
Karena ini Daripada terburu-buru, Bung.
Karena jangan sampai ujungnya belum selesai.
Karena tidak mungkin Jokowi menuntaskan semua ini.
Karena jalannya sudah dibangun Jokowi untuk itu.
Tentu ini sebuah jalan yang baik.
Tetapi kita berharap sebagai publik.
Jangan kemudian Jokowi mengabaikan proses yang semestinya disyaratkan oleh konstitusi kita.
Bahwa seluruh tindakan yang besar seperti ini harus berbasis kepada konstitusi dan undang-undang.
Oke, oke. Nanti ditanggapi.
Tapi kita break dulu Bang Wandi dan juga Bang Ferry soal kemudian targetnya apa kemudian ke depan.
Dan sejauh mana kewenangannya?
Dan bagaimana kemudian koordinasi badan ini nantinya dengan kementerian?
Kementerian, karena kan levelnya kemudian akan sama dengan kementerian.
Kita bahas nanti usai jeda di segmen terakhir Layar Demokrasi.
kami akan segera kembali sesaat lagi